Iya, kamu tuh harusnya udah cepet nikah, bukan tidur sama mama.
Tadi Tante Rosa cerita kalau istrinya Al udah hamil.
Nah, kamu masih bobok sama mama.
Harusnya kamu tuh udah tidur ditemenin suami, bukan tidur sama mama.
Ya, biarin aja sih, Ma.
Dan takutnya Rena kena DBD atau gejala tipes.
Makanya saya sempat ngajak Rena tes darah di tempatnya Michi.
Terus Angga juga ada di situ.
Tapi alhamdulillah hasilnya negatif.
Kok gak ada yang ngasih tau ke aku?
Saya bukan yang nggak mau ngasih tahu kamu.
Tahu, saya ngasih tahu. Kamu.

Ya apa pun yang berhubungan sama Rena.
Saya nggak mau buat kamu kepikiran.
Toh juga hasilnya negatif.
Karena saya tahu hasilnya negatif.
Makanya saya nggak jadi ngasih tahu ke kamu.
Ya bagus lah. Untung.
Rena gak kenapa-napa kan?
Yang penting sekarang kamu harus fokus sama.
Kesehatan kamu sendiri.
Gak usah mikirin orang lain.
Ingat pesan saya ya.
Ada dua nyawa di sini.
Kamu harus jaga baik-baik.
Saya takut kandungan kamu jadi korban.
Ya.
Boleh gak tidur sama mama?
Udah jadi dokter.
Masih mau tidur.
Sama mama.
Ya kan aku kangen sama mama.
Sekali-sekali gak apa-apa dong, Ma.
Ih, Mama apaan sih?
Serius apanya sih, Ma?
Aku tuh sama Angga tuh cuma temenan.
Kelihatannya Angga orangnya baik ya.
Mama ketawa terus kalau ngobrol sama dia.
Dan jelas banget kelihatan dari matanya.
Dia itu cinta sama kamu loh.
Masa sih, mah?
Iya, makanya udah deh gak usah kelamaan mikir.
Mama tinggal tunggu kabar baiknya aja.
Iya, kamu tuh harusnya udah cepet nikah.
Bukan tidur sama mama.
Kalau istrinya Al udah hamil.
Masih bobo sama mama.
Harusnya kamu tuh udah tidur ditemenin suami.
Bukan tidur sama mama.
Ya, biarin aja sih, Ma.
Aku kan masih pengen manja-manjaan sama mama.
Masih mau deket sama mama?
bisa gak kenapa kenapa
Mudah-mudahan kandungannya Andin baik-baik.
Alhamdulillah Andin gak apa-apa.
Tapi kata dokter, Andin memang harus banyak istirahat.
Gak boleh capek dan gak boleh stres.
Alhamdulillah mama senang dengarnya.
Aduh, untung cuma flek aja ya, nothing serious ya.
Jadi inget ya kalian semuanya.
Untuk melakukan sesuatu yang berat.
Dan buat dia stres.
Kamu masih hamil muda.
Jadi please take care ya.
Banyak istirahat dan hati-hati ya.
Ibu yang stres.
Apa bener ya?
Kalau Ricky emang masih hidup.
Dia bikin berita kematian palsu.
Yaudah, nanti saya temuin.
Malam-malam gini bertamu.
Datang jam berapa ke rumah kita?
Sebentar lagi paling. Andin juga habis sholat Id, sarapan, langsung berangkat ke sini.
Moga-moga Elsa segera nyusul Andin ya, segera hamil.
Jadi kita punya dua cucu, eh, tiga dong sama Rena ya. Oh iya. Iya.
Papa senang sekali dengar berita Andin hamil.
Rena, Rena gak pernah nakal.
Peluk oma dulu sini.
Hidungnya mana hidungnya?
Udah, ke mama.
Papa yang minta maaf sama Rena kalau papa selalu buat Rena nangis.
Nurut sama oma. Jadi anak yang sukses nantinya ya. Iya, Pa. Mama, maafin aku ya. Karena waktu itu aku hilang di mall. Mama jadi cariin aku. Ini bukan salah.
Karena mama tidak bisa menjaga kamu.
Yang baik. Maafin mama ya. Aku gak marah kok sama mama. Mama sangat menyayangi kamu, Rena.
Kamu adalah pelita di hati mama kelam.
Setelah Nindi dirampas dengan paksa dari hidup Mama.